Kedatangan mendadak seekor babi hutan ini membuat momen berbuka puasa di sebuah kedai bakso di
Jalan Cibiuk, Limbangan, Garut, Jawa Barat berubah menjadi kepanikan. Dari rekaman CCTV, babi hutan
Ini masuk ke dalam kedai dan berkeliling di area makan. Pengunjung dan karyawan kedai seketika panik.
Bahkan sempat naik ke atas meja maupun gerobak. Tak lama kemudian, babi hutan ini lari keluar.
Kedai dan sempat menabrak kendaraan yang melintas serta sebuah bengkel di tepi jalan. Penuturan
Pegawai kedai bakso, peristiwa ini terjadi pada hari Minggu petang lalu. Beruntung, babi hutan itu
Tidak merusak peralatan dan perlengkapan warung. Nah, mimiti mah nubruk dulu itu tuh bengkel. Oh, nubruk dulu bengkel.
Babi hutan itu. Tak satupun warga yang terluka, namun keberadaan babi hutan liar meresahkan. Mereka
Berharap agar petugas bisa antisipasi turunnya babi hutan dari Gunung Haruman. Deden Rahadian,
Garut, Jawa Barat.